Anda kembali di Indonesia Update bersama saya, Jihan Novita.
Saudara, sebuah truk menabrak pagar pembatas jalan tol hingga pindah jalur dan terguling di ruas jalan tol Jor Cakung, Jakarta Timur.
Satu mobil terkena imbas kecelakaan ini.
Truk dan muatan kontainer terguling hingga melintang di tengah ruas jalan tol Jor Cakung, Jakarta Timur.
Sebuah mobil terkena tiang lampu penerangan jalan imbas kecelakaan truk.
Menurut korban, pengemudi truk kontainer melaju dari arah Rorotan menuju Pulo Gebang, menabrak pagar pembatas tol JORR dan berpindah jalur.
Kondektur truk kontainer mengalami luka dan langsung dibawa ke rumah sakit.